Oh, cengeng.
Mungkin mama terharu aja sama kata-kata kamu barusan.
Jadi mungkin mama lebih sensitif aja karena hormon mama lagi nggak stabil.
Aku tahu nih, ini pasti bawaan dede bayinya ya.
Oh, sini sini aku peluk.
Ada razia.
Itu Wulan dengan Roman kah?
Bikin apa dia dorong-dorong kacang gerobak?
Ya lo kenapa kabur dari bokap lo?
Ini urusan keluarga gue.
Lo gak usah ikut campur.
Yaudah, kamu tunggu ya, kakak jemput sekarang.
Oh, enggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Aku sendiri aja ya.
Udah, pokoknya kamu tunggu di situ. Kakak jemput kamu sekarang, oke?
Kakak gue udah mau nyampe, mendingan lo pulang sekarang ya.
Oh, ya Lan, tapi gue gak mungkin dong ninggalin lo sendirian di sini.
Ini udah malam, sepi juga jalan.
Udah gak apa-apa, gue gak apa-apa kok. Udah pulang ya.
Sekarang tuh lagi banyak kasus penculikan tau gak? Gue gak tenang kalau ninggalin lo.
Udah, aduh bandel banget sih. Udah sana.
Sekarang juga lo berangkat ya.
Biasain kalau pakai helm itu dikancing.
Lu gak apa-apa beneran?
Makasih buat hari ini.
Wulan sama siapa tuh?
Tadi barusan itu kakak lihat kamu sama cowok.
Kak, itu rame.
Banyak orang yang lewat.
Tadi ada yang nanya alamat sama aku.
Beneran, orang itu nanya alamat sama kamu?
Mungkin ini perasaan aku aja.
Karena aku terlalu protektif sama Wulan.
Kita harus sembunyiin hubungan kita dari kakak lo.
Nanti kakak lo tahu hubungan kita kayak apa.
Dan dia merestui kita.
Masuk.
Akhirnya kamu pulang juga, nak.
Kamu gak apa-apa.
Kamu nggak perlu khawatir sama dia.
Ini semua gara-gara kamu.
Nggak bisa mendidik dia.
Sekarang bisa-bisanya dia kurang ajar sama aku.
Kenal sama Bapak, Bu?
Di sini Bapak yang salah.
Yang bikin Karin gak betah di rumah itu.
Semua gara-gara Bapak.
Mau Bapak hajar lagi?
Oh, jadi cuma itu yang Bapak bisa?
Nggak hajar ke dokter Karin.
Anak kurang ajar!
Jangan sakitin Karin terus.
Karin, maafin ibu.
Ibu gak bisa belain kamu.
Ibu jangan nangis kayak gini ya.
Ibu tahu Karin kuat kan?
Mau digampar sama bapak.
Karin gak apa-apa, Bu.
Asal jangan ibu.
Yang dihajar sama bapak. Laki-laki, kau di
Ciptakan penuh.
Naga, karena kau harus berkorban untuk
Lebih baik aku masak.
Daripada memikirkan soal hasil USG itu.
Ngeliat hasil USG ini.
Ya ampun, Mama kenapa?
Aduh, berdarah lagi.
Lan, astaga, kamu kenapa, Lan?
Keiris pisau nih kayaknya.
Kak, tolong ambilin P3K.
Biar gak terlalu banyak darah yang keluar.
Harusnya aku yang bilang makasih sama mama.
Soalnya mama udah bantuin aku hari ini.
Seandainya aja Wulan tahu.
Kalau bayi yang aku kandung ini.
Bukanlah anaknya dari Mas Andika.
Ada yang mau mama tanyain sama kamu.
Ya aku sayang lah sama mama.
Apa pun yang terjadi.
Kamu akan tetap percaya.
Ya jelas lah aku bakalan sayang sama mama.
Apa pun yang terjadi dan sampai kapan pun.
Ih, mama cengeng.
Neng.
Mama terharu aja sama kata-kata kamu barusan.
Mama lebih sensitif aja karena hormon mama.
Aku tahu nih, ini pasti bawaan dede bayinya ya.
Oh, sini sini aku peluk.
Nanti telat lagi ke sekolah.
Aduh, Kak Rahmat bawel banget sih.
Aku tuh lagi siapin bekal tau.
Ya nanti telat lah.
Lagian kamu tumben banget bawa bekal.
Biasanya juga kamu bilang males lah, berat lah.
Ya biarin aja sih.
Sekali-sekali emang gak boleh?
Sebenarnya sih ini bukan buat gue.
Tapi buat Roman.
Yakin deh, anak kos pasti gak sarapan.
Gue baik banget sih jadi pacar.
Jadi kemarin mau lo tuh apa?
sampai jumpa di video selanjutnya